Gelandang serang asing Persib Michael Essien berhasrat untuk segera merasakan persaingan ketat di Liga 1 Indonesia.
Tidak hanya itu, pemain yang sempat memperkuat Chelsea serta Real Madrid tersebut juga berambisi mempersembahkan trofi juara di musim pertamanya di Indonesia.
Setelah sebelumnya sempat menandatangani kontrak dan berangkat ke Inggris untuk mengurus izin kerja.
Pemain asing Persib asal Ghana Michael Essien akhirnya kembali tiba di Bandung Rabu siang tadi.
Kedatangan pemain berusia 30 tahun tersebut guna bergabung dengan skuad Persib yang kini masih menjalani latihan intensif jelang bergulirnya kompetisi Liga 1.
Meski masih melakukan adaptasi dengan suasana dan cuaca di Bandung.
Namun mantan pemain timnas Ghana tersebut mengaku menantikan waktu untuk segera melakukan latihan perdana bersama rekannya di Persib.
Selain tidak mempermasalahkan posisi yang akan diberikan Jajang Nurjaman padanya di Persib,
Essien juga mengaku berhasrat untuk segera merasakan persaingan ketat di Liga 1 Indonesia mendatang.
Tidak hanya itu.
Pemain yang sempat memperkuat klub elit Eropa seperti Chelsea, Real Madrid, serta AC Milan tersebut juga berambisi mempersembahkan trofi juara di musim pertamanya di Indonesia.
Yeah, well, it's not difficult for me to adapt to any situation. So I'm just looking forward.
Start training, then we take it from there. I'm never nervous.
Feel excited for the first time? I am.
Anywhere the coach wants.

saya di sini untuk melakukan yang terbaik untuk membantu
Kedatangan Michael Essien ke Bandung juga menyebabkan pihak manajemen Persib kini telah melakukan pencarian kediaman yang tepat bagi pemain berstatus marquee player tersebut di Bandung.
Dia kan udah include ya semua, dia udah di sekian udah include, dia nyari sendiri. Ya.
Dia mau di mana, kita tinggal nyarikan saja. Ini cocok enggak, ini cocok enggak.
Kalau dia tidak cocok ya biar dia sendiri yang.
Seperti diketahui, sebelumnya Persib membuat kejutan dengan mengontrak pemain bintang dunia Michael Essien untuk bergabung dengan tim yang akan bermarkas di Stadion Gelora Bandung Lautan Api tersebut.
Selain Michael Essien, untuk memperkuat komposisi tim, hingga kini Persib masih berupaya merampungkan negosiasi kontrak dengan mantan striker timnas Inggris.
Carlton Cole, serta seorang pemain lokal berkualitas lainnya.
Untuk menghadapi pertandingan perdana Liga 1 kontra Arema FC 15 April mendatang.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.